Pasti bisa menganalisa situasi ini.
Dan mereka akan konfrontasi saya.
Atas semua yang terjadi.
Sebelum semuanya semakin berantakan.
Saya harus menyiapkan sesuatu.
Untuk menuntaskan semua ini.
Mas Al nyariin aku.
Halo, selamat malam, Mbak.
Ada orang yang namanya Aldebaran nggak yang cariin saya?
Sebentar saya cek terlebih dahulu ya, Bu.
Maaf, tidak ada, Bu.
Oh, nggak ada ya?
Ya udah kalau gitu.
Terima kasih ya.
Sama-sama, Ibu. Selamat malam.
Masa nggak nyariin aku di sini?
Handphone Andin pake mati lagi.
Mbak Andin sama Reina ke mana ya?
Kenapa belum pulang juga sih, udah jam segini?
Kangen pengen ngobrol sama Mbak Andin sama Reina.
Belum pulang.
Halo, selamat malam dengan Klinik Sailendra.
Mbak Jessicanya ada?
Iya, dengan saya sendiri. Ada apa ya?
Ini ada surat buat Mbak Jessica dari Rosa Alfahri.
Kira-kira surat ini Mbak Jessica yang ngambil sendiri atau bagaimana?
Mbak, apa bisa suratnya itu dikirimkan ke alamat saya?
Bisa, tolong disebutkan alamatnya ya.
Baik, akan segera kami kirimkan ya.
Ibu.
surat apa ya

Udah Mas, ini aku aja yang bayar.
Bapak makasih.
Ya.
Boleh Papa lihat Keisha?
Oh iya, aku anterin papa ya.
Aku mau bicara berdua dengan kamu.
Biar papa aja yang anterin Pak Chandra lihat Keisha ya.
Mau bicara apa sih?
Kita bicara di depan.
Semoga Jessica benar-benar menerima surat itu.
Semoga benar-benar diterima sama Jessica.
Coba aku hubungi Andin.
Andin tidak bisa dihubungi.
Saya datang ke hotel pun belum tentu.
Dia mau menemui saya.
Ini tinggal soal waktu.
Cepat atau lambat, Andin pasti akan bicara ke Al.
Mereka pasti bisa menganalisa situasi ini.
Dan mereka akan konfrontasi saya atas semua yang terjadi.
Sebelum semuanya semakin berantakan.
Saya harus menyiapkan sesuatu.
Untuk menuntaskan semua ini.
menyebabkan keadaan anus
dan tidak ada esering helmet
Aku
dengsternya akan mendoyj polisi canga
raya yang dijelaskan
hingga jika tidak mendorong
maka jangan sopa
saya tidak mau perolehmu
Ricky.
Kenapa kamu tidak mengindahkan kata-kata aku?
Kenapa selalu saja?
Kamu mengingkari janji, Elsa.
Cerita sama aku.
Antara kamu dan Ricky.
Ada hubungan apa?
Aku cuma bilang ke Ricky.
Kalau waktu aku cuma 2 hari.
Habis itu aku balik ke lapas.
Makanya dia datang.
Pengen ketemu sama Keisha buat terakhir kalinya.
Apa?
Hubungannya dia dengan Keisha?
Untuk apa ngeliat untuk terakhir kali?
Ricky itu siapa?
sampai harus ketemu dengan
Dia udah banyak nolong aku, Nino.
Kalau bukan dia yang nolongin aku pas di sungai.
Sekarang aku dan Keisha gak mungkin ada di sini.
Kamu tuh kenapa sih?
itu undang undang jadi surat went cannons